Menjelang bulan suci Ramadan, pengunjung Pasar Tanah Abang Blok A Jakarta Pusat membludak.
Nah, mereka tidak hanya datang dari dalam kota Jakarta, tapi juga dari luar ibu kota Jakarta.
Sejak pagi, suasana Pasar Tanah Abang khususnya Blok A sudah dipadati pengunjung.
Salah satunya adalah Desmawati.
Wanita asal Lampung ini rutin mengunjungi Pasar Tanah Abang sebelum puasa.
Ia mengaku berbelanja di Tanah Abang untuk keperluan Ramadan dan Idul Fitri.
Ia juga berencana untuk menjual kembali sejumlah barang dagangan.
Tak tanggung-tanggung, sekali belanja ia bisa menghabiskan puluhan juta rupiah.
Ya kadang sampai 20 ada lah.
Karena untuk dijual lagi juga.
Kadang juga lebih gitu kan.
Saya juga dari bulan kemarin belanja, ini bulan ini juga belanja.
Banyaknya pengunjung yang memadati Pasar Tanah Abang.
Menjadi berkah bagi para pedagang.
Angga yang baru berjualan 2 tahun di Tanah Abang mengaku.
Tahun ini omzet dia melonjak tajam.
Angga yang menjual berbagai perlengkapan muslim.
Sejak April sudah ramai pembeli, bahkan datang dari mancanegara.
Kalau omset dari 2 bulan ke belakang itu udah mulai lumayan bagus.
Sampai sekarang udah bisa dibilang bagus.
Namun, geliat peningkatan usaha di pasar terbesar di Asia Tenggara ini.
Juga mengakibatkan keadaan di luar pasar semakin semraut.
Penertiban yang dilakukan petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dan Satuan Polisi Pamung Praja setiap hari.
Belum mampu membuat kawasan ini tertib.
Ivan Nahdi, Jakarta.
Koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Victor, sepertinya saya lihat Anda cukup tersenyum lebar ini.
Sudah banyak belanjaan yang Anda beli di sana.
Ini kira-kira suasana di sana seperti apa?
Apakah seramai biasanya atau justru cukup sepi?
Karena termasuk tanggal tua mungkin ya sekarang.
Ya, selamat siang Iqbal.
Betul sekali, saya berada di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ini adalah salah satu pusat perbelanjaan.
Di mana menjadi titik dan paling banyak diserbu warga menjelang Ramadan.
Sepekan menjelang bulan Ramadan.
Ini memang Pasar Tanah Abang cukup ramai dikunjungi begitu.
Kalau Anda berada di sini.
Saya mendengar para pedagang di belakang saya.
Barang-barang yang mereka jual begitu.
Agar pembeli tertarik untuk datang ke lapaknya dan juga berbelanja di.
Tempat mereka di sini juga demikian begitu.
Saya melihat kepadatan ini terjadi memang mulai pukul 9 pagi tadi, Iqbal.
Karena memang sepekan menjelang Ramadan ini.
Pihak pengelola pasar Tanah Abang ini.
Ini mencatat bahwa sudah ada peningkatan yang cukup.
Atau para pengunjung baik dari dalam maupun dari luar Jakarta begitu.
Di mana setiap hari bisa mencapai sekitar 100 ribu orang pengunjung setiap harinya.
Nah, memang diprediksi nanti peningkatan atau kepadatan tertinggi.
Pengunjung di Pasar Tanah Abang ini akan terjadi pada minggu kedua di bulan Ramadan nanti.
Di mana kalau kita tahu untuk sejumlah kalangan pegawai akan ada tunjangan hari raya.
Itu artinya adalah waktu mereka biasa untuk menggunakannya untuk berbelanja begitu.
Nah, kalau saya melihat memang dari pagi ini di Pasar Tanah Abang ini.
Ada banyak sekali memang barang-barang berupa sandang dan juga pangan.
Yang juga diserbu oleh pengunjung untuk dibeli begitu.
Salah satunya adalah tentang pakaian baru.
Kayaknya kalau misalkan kita melihat dari tradisi setiap menjelang Ramadan dan juga menjelang Lebaran.
Mereka mempersiapkan sebaik mungkin pakaian yang sebaik mungkin, pakaian yang baru.
Nah, di sinilah mereka berbelanja.
Saya melihat memang ada sebagian pembeli yang sudah berbelanja baju lebaran mereka.
Untuk mereka gunakan pada saat hari raya nanti.
Ini memang mereka memilih berbelanja hari ini jauh-jauh hari sebelum Lebaran lebih dekat begitu.
Ini dikarenakan mereka tidak ingin berdesakan lebih padat lagi saat berbelanja nantinya.
Dan mereka juga sudah bentrok dengan waktu mudik mereka.
Kalau saya melihat dari tingkat penjualan dari para penjual di sini.
Saya melihat ada sejumlah barang yang memang diburu pembeli.
Yaitu adalah pakaian terutama.
Namun bukan pakaian muslim yang justru paling tinggi tingkat pembeliannya.
Ini hanya pakaian biasa saja.
Pakaian baru yang mereka gunakan untuk hari raya Lebaran begitu.
Karena saya melihat juga mewawancarai singkat pedagang atau penjual pakaian muslim.
Ini mengatakan bahwa penjualan mereka cenderung.
Lebih sepi bila dibandingkan dengan tahun kemarin.
Tahun ini mereka hanya bisa memperoleh omset penjualan.
Hanya berkisar antara 5 hingga 8 juta rupiah.
Sementara dibandingkan dengan waktu yang sama di tahun kemarin,
Mereka dalam satu hari saja bisa mengumpulkan 25 juta rupiah untuk omset penjualan begitu.
Nah, yang mengalami kenaikan cukup tinggi adalah
Penjual pakaian biasa begitu.
Ini juga tadi saya sempat melihat ada salah satu tempat toko.
penjualan busana wanita ini dikerumuni.
Oleh para pembeli begitu.
Para wanita dan pedagang mengaku bahwa tokonya laris manis sepekan menjelang Ramadan ini.
Dan mendapatkan omset penjualan ini lebih dari 3 kali lipat.
Kalau hari biasa saja.
Ia dapat pekan menjelang Ramadan.
Ia mendapatkan omset penjualan hingga 35 juta rupiah.
Kebutuhan pangan salah satunya adalah buah kurma.
Kalau Anda tahu.
Kita semua tahu bahwa.
Sepertinya buah kurma sudah menjadi sajian wajib untuk hidangan berbuka puasa.
Begitu buah kurma juga di sini cukup laris manis.
Sepekan di Pasar Tanah Abang ini.
Di mana harganya berkisar antara 40 ratus ribu rupiah.
Di mana kurma yang paling mahal adalah kurma Nabi atau kurma ajwa.
Kalau saya melihat.
Memang tingkat kunjungan di Pasar Tanah Abang ini.
Tahun ini dibandingkan dengan tahun kemarin.
Cenderung lebih sepi.
Ada juga pedagang yang situasi politik atau keamanan di Jakarta.
Yang memang tidak bisa ditebak.
Karena memang pilkada sudah selesai begitu.
Juga para pedagang juga mengeluhkan.
Kalau di masa pilkada kemarin.
Tingkat kunjungan ke Pasar Tanah Abang juga berkurang.
Karena banyak sekali warga di luar Jakarta yang enggan datang ke Jakarta.
Untuk berbelanja ke pasar Tanah Abang ini.
Nah, mereka menduga memang itulah yang menjadi penyebab.
Kenapa pendapatan mereka bisa lebih
Sedikit dibandingkan dengan sepekan menjelang Ramadan tahun lalu, Iqbal.
Kalau misalnya kita mendengar kata Tanah Abang.
Selalu yang menghantui diri kita sendiri adalah kemacetan yang luar biasa di sana.
Ketika Anda ke sana,
Apakah Anda punya tips begitu?
Agar kita lebih tenang untuk datang ke Tanah Abang.
Kira-kira naik kendaraan umum kah?
Ataukah lebih baik naik kendaraan pribadi?
Mungkin Anda bisa memberikan tips kepada pemirsa.
Ya, sedikit saja Iqbal.
Jalan di sekitar kawasan Pasar Tanah Abang ini.
Memang ramai begitu dipadati begitu oleh kendaraan.
Saya melihat di depan bangunan ini saja.
Di depan Blok B Pasar Tanah Abang.
Ini terjadi panjang begitu, ini dikarenakan.
Memang selain karena ada juga untuk tempat naik dan turunnya barang-barang.
Sudah dibeli oleh para pembeli.
Begitu ada juga pedagang kaki lima.
Yang masih saja membandel berjualan.
Di sekitar atau di pinggir jalan di Pasar Tanah Abang ini.
Nah, memang kalau saya memberikan tips.
Tips mudahnya adalah.
Gunakanlah kendaraan.
Pasar Tanah Abang ini beroperasi mulai pukul 9 pagi.
Saya tiba di Pasar Tanah Abang pagi ini saja.
Lahan parkir hampir penuh selama.
Sebanyak 6 sampai 7 lantai begitu.
Ketika waktu menjelang siang.
Parkir akan lebih padat lagi.
Ini berarti ada satu.
kehati-hatian atau menjadi perhitungan.
Bagi siapa saja yang ingin berbelanja ke pasar Tanah Abang.
Berangkatlah lebih pagi.
Kalau menggunakan kendaraan pribadi.
Mendapatkan lahan parkir begitu.
Namun untuk mengantisipasi lonjakan pengunjung.
Pihak pengelola Pasar Tanah Abang sudah.
menyiapkan beberapa strategi.
Begitu di antaranya adalah.
Memanfaatkan area kosong.
Di lahan parkir.
Untuk digunakan sebagai lahan parkir.
Tentang keamanan, Iqbal.
Karena begitu ramainya pengunjung.
Ancaman kejahatan juga semakin tinggi.
Nah, para pengunjung memang.
Diharapkan berhati-hati membawa barang.
Pihak pengelola Pasar Tanah Abang.
Menyatakan, baru saja saya mendapatkan informasi.
Bahwa nantinya pada saat.
Titik puncak tertinggi.
Kepadatan pengunjung di Pasar Tanah Abang.
Ini akan dilakukan.
Melalui pusat informasi.
Untuk selalu berhati-hati.
Selama berbelanja di kawasan ini.
Yang terakhir adalah.
Yang ditambah personelnya.
Di tempat-tempat khusus.
Penjualan dan menjelang Lebaran nanti, Iqbal.
Luar biasa sekali.
Terima kasih atas informasi.
Dan juga tips.
Terbaik dari Anda.
Harus menggunakan kendaraan umum.
Dan juga berangkat lebih pagi lagi.
Dari Pasar Tanah Abang.